Siang, Be. Emang siang? Siapa bilang malam? Ada-ada aja lu. Ngapa ngikutin gua? Siapa yang ngikutin Babe?
Saya mah mau ke rumah Neng Ineke. Itu berarti lo ngikutin gua. Soalnya gua juga.
Ngapain? Mau ngapain? Mau tahu aja lu. Lo makan nasi goreng dari Dari.
Siapa yang
Lo makan nasi goreng dari Ani.
Nasi goreng yang dirantang.
Emang dari emak.
Tapi yang ini.
Sekarang lo jalan sambil jongkok.
Dari ujung sini.
Sampai ujung sono.

bang belum diturut
namanya tak bisa lebih jelek azan
yang ini kugar
Kenapa berhenti di sini?
Kenapa tadi tidak cek dulu?
Beta bagaimana ini?
Mau tetap dianterin tapi temenin dulu beli bensin.
Atau mau jalan sendiri?
Kalau gitu turun dulu.
Ada-ada aja lu.
Saya mah mau ke rumah Neng Ineke.
Itu berarti lo ngikutin gua.
Soalnya gue juga mau ke rumah ini kok.
Babe mau ngapain?
Mau tahu aja lu.
Kamu gak jadi saya anternya.
Beta ada janji sama Cencen.
Ini beta bayar setengah jalan saja.
Lagi di jalan, nggak sibuk.
Iya. Penggaris, buku, solatif, sama kertas kado coklat.
Baso nggak pedes, nggak pakai sayur.
Siap deh, nanti saya anterin pesenannya.
Eh, permisi dulu.
Bos sudah ya.
Baiklah, saya lanjutkan, Bos.
Ada apa, Be?
Babe cuma mau nanya kakak sama KTP lu.
Oh, udah kok.
Ineke udah urus ke Pak RW.
Ada lagi, Be?
Ini rumah baik-baik aja kan?
Baik be, nyaman.
Kalau gitu, Babe pamit dulu ya.
Laku dagang lu.
Alhamdulillah, Be. Lumayan.
Babe dari mana?
Biasa ngecek kontrakan.
Kontrakan yang mana?
Yang baru diisi.
Ke situ mulu, Be, ngeceknya.
Lah, emang apa?